Loh. Nggak salim dulu sama mama. Nah, hati-hati ya. Have fun ngajarnya ya. Waalaikumsalam. Bye. Langsung berangkat ya.
Lo seneng kan?
Ih, seneng banget tahu.
Berarti kamu dong yang datang ke sini.
Kamu kan yang bawa hadiah-hadiah dari Nino buat aku kan?
Nanti gue ke sana ya.
Ntar gue bawain titipan Nino ke lo.
Ya ampun, aku gak sabar banget.
Aku gak sabar pengen dapat hadiah dari Nino lagi.
Yaudah aku tunggu ya.
Sesuai permintaan lo.
Gue akan ke Bandung hari ini.
Oh ya Mas, tadi Kak Rafael nelfon aku.
Terus dia bilang kalau liburan akhir semesternya udah selesai.
Jadi aku harus.
Ke kampus, Mas, aku harus ngajar.
Ya nggak masalah.
Asalkan dijaga sama Riza ya.
Terus mama sama Rena gimana?
Yang jagain siapa?
Nanti mama sama Rena biar ikut sama saya ke kantor.
Aku ikut ke kantor papa.
Jadi asistennya papa lagi.
Mau jadi asisten papa lagi?
Kerjaan lagi gak banyak kok.
Ini kenapa dikasih ke saya?
Ya kan kamu butuh asupan lebih banyak. Udah.
Butuh asupan lebih banyak dimakan, dihabisin.
makan yang kan kamu ngajar
Dibuatin banyak di luar sana.
Orang yang butuh makan.
Udah biar makan.
Udah, Rena juga makan, nanti kita kantor papa ya.
Semangat banget ya.
Udah siap, No, kita jogging?
Semalam aku tidur nyenyak banget, Ma.
Karena tadi malam aku habis sholat.
Bilang kalau akan balik dan bikin appointment sama aku besok.
No, mudah-mudahan operasinya berjalan lancar.
Kita jadi jalan pagi atau enggak?
Jadi.
Soalnya abis itu aku mau pesen tiket langsung.
Aku mau berangkat sore ini.
Biar nggak telat besok appointmentnya.
Iya, ya udah nanti papa yang carikan tiketnya ya.
Ayo. Biar papa aja yang ngurus semuanya itu.
Mas, aku berangkat dulu ya.
Kamu hati-hati di jalan.
Kabarin kalau udah sampai ya.
Kandungan kamu tuh udah makin besar.
Kamu kenapa nggak sekalian minta cuti besar aja sih?
Nggak bisa suka-suka aku dong, Mas.
Emang itu kampus punya aku?
Nanti aku akan cuti besar kalau misalkan.
Kehamilan aku udah 38 minggu ya.
Ya udah, pokoknya harus hati-hati.
Ingat pesan saya ya.
Kamu tolong jagain istri saya ya.
Kalau kamu ngelihat dia lari-lari, lompat-lompat.
Atau naik tangga, kamu tegur aja.
Kamu apa sih?
Sayang, jangan nakal.
Kantor papa ya. Aku kan.
Gitarnya papa.
Aku nggak nakal loh. Nggak salim dulu sama mama. Nah, hati-hati ya.
Have fun ngajarnya ya. Waalaikumsalam. Bye. Langsung berangkat ya. Yuk, yuk. Thank you. Masuk, sayang.
gak salim dulu ya mama

Ada Catherine di sini, Ma. Tolong bawa aku ke Catherine, Ma.
Sebelah sana. Sini, kanan, kanan.
Kamu lari-lari di sini juga?
Kamu lagi di sini?
Sebentar sore saya mau ke Singapura buat check up mata saya.
Mungkin sampai besok sore.
Jadi kamu gak perlu kantor.
Pekerjaan yang ada di kantor nggak usah kamu urusin dulu.
Anggap aja kamu dapat ekstra libur lah. Ya.
Wah, makasih banyak ya, Pak, dapat ekstra libur.
Bismillah saya doain.
Semoga pemeriksaan matanya berjalan dengan lancar.
Amin, amin, amin, makasih.
Tapi Pak, nanti kalau udah operasi udah bisa lihat saya nggak dipecat kan, Pak?
Kamu itu udah berjasa buat saya.
Kamu tenang aja, nggak bakal dipecat.
Makasih banyak ya, Pak.
Catherine udah sampai belum ya?
Itu ada Pak Nino sama keluarganya ya?
Apa Catherine janjian sama mereka juga?
Kalau saya ke sana, ganggu nggak ya?
Baik, lo apa kabar?
Dia siapa, Din?
Kok dia ngikutin lo?
Sekarang lo pakai bodyguard nih. Cie.
Malah pejabat kalah tuh.
Enggak, cuma masalah akhir-akhir ini lagi ya khawatir aja sama keluarga.
Ya biasalah.
Kalau misalkan ada orang yang nggak suka kan pasti kan ada yang ngerti kan pasti.
Ada yang ngancem atau apa, takutnya aku kenapa apa.
Yaudah, Din, kita ke ruangan admin. Kita ambil materi kurikulum.
Catherine, kita mau jogging lagi, jadi kita tinggal ya.
Yuk, no. Silakan, silakan. Ya, tinggal ya.
tik moment serius ya